Bisa masuk ke sini, Mas? Pintunya nggak dikunci, ya aku langsung masuk dong, sayang. Hmm? Mas, mulai sekarang Mas Bobi nggak bisa sembarang masuk ke sini lagi, Mas. Loh, emangnya kenapa?
Ya soalnya gini, Mas. Semalam Mas Amir nginep di sini dan aku yakin setelah dia nginep di sini dia bakalan sering ke sini lagi, Mas.
Aku nggak nyangka rencana kita bisa ber.
Tapi ibu tetap nggak suka Bapak jadi rentenir.
Ah, udahlah. Bapak pusing dengan ocehan ibu. Bapak mau ke mana? Malam ini Bapak tidur di kios.
Ada apa, Bu? Bapak mau ke mana?

ada apa bu bapak mau kemana
Mobilnya ada, tapi orangnya ke mana ya?
Hah.
Ya udah, kamu tunggu sebentar ya.
Jangan ke mana-mana ya.
Kamu tidur di kios malam ini?
Semalam Mas nginep di sini.
Ya, padahal Mona sengaja datang ke sini.
Buat nagih janji Mas buat makan bakso.
Waduh, kalau hari ini kios Mas tutup.
Gimana kalau kita makan di tempat lain aja?
Boleh, tapi Mona yang pilih ya.
Oh, jadi Mas tidur di kios karena Mas ribut sama istrinya Mas?
Kami memang sering beda pendapat.
Padahal saya kerja keras mati-matian buat dia juga.
Kalau Mora jadi istri Mas sih.
Pasti Mona bakal dukung apa pun yang Mas Amir mau lakukan.
Mau menikah dengan laki-laki.
Justru Mona malah pengen banget punya suami sebaik Mas.
Bapak kok belum pulang-pulang ya?
Jangan-jangan Bapak masih marah sama Ibu.
Mungkin saya harus menyusul ke kios.
Ada yang salah ya sama perkataan Mona tadi?
Mona kan tahu kalau Mas sudah beristri.
Kita jalanin aja ya, Mas, hubungan ini diem-diem.
Kamu kok bisa suka sama Mas sih?
Emang sih semua ini terlalu cepat.
Tapi kata hati Mona bilang tuh kalau Mas tuh jodoh Mona.
Jadi apa salah kalau Mona cinta sama Mas?
Nggak ada yang salah, sayang.
Karena Mas pun merasakan hal yang sama.
Pak, buka, Pak.
Bu Siti cari suaminya ya?
Tadi saya lihat Pak Amir itu pergi dengan seseorang loh, Bu.
Pergi, Bu. Pergi sama siapa?
Orang itu belum pernah saya lihat.
Tadi Pak Amir itu pergi dengan seorang wanita yang cantik dan masih muda lagi, Bu.
Bu.
karena ini apa olla buang dua nyaanku
Jadi.
Kamu tinggal di sini?
Sama orang tua kamu?
Orang tua Mona udah lama meninggal.
Jadi Mona di sini tinggal sendiri.
Yuk masuk ya, Mas.
Udah, nggak ada siapa-siapa, masuk aja ya.
Tadi Pak Amir itu pergi dengan seorang wanita yang cantik dan masih muda lagi, Bu.
Gak mungkin Bapak berani selingkuh dengan wanita lain.
Sebagai istri, aku harus selalu percaya sama Bapak.
Sayang, bangun yuk. Udah pagi loh.
Mona udah buatin susu loh.
Oh, terima kasih.
Jam berapa sekarang?
baru jam delapan
kenapa sih mas berburu

Ibu ini mau apa sih ya? Pak, jawab dulu pertanyaan Ibu.
Bukan Ibu sudah tahu jawabannya?
Pak, seharusnya kita bisa bicara baik-baik, Pak.
Bukannya Bapak malah menghindar dari Ibu.
Bapak begini karena ibu selalu menentang Bapak.
Bapak capek kalau terus-terusan begini, Bu.
Ibu juga nggak mau kayak gini, Pak.
Bukannya ibu menentang Bapak, tapi ibu cuma mau ngingetin.
Alah, nggak usah sok jadi orang bener deh, Bu.
Bapak semakin hari jadi semakin kasar sama ibu, Pak.
Jangan-jangan kecurigaan ibu benar.
Bapak punya wanita lain kan di luar sana, Pak?
Jangan asal nuduh, Bu.
Terus wanita itu siapa, Pak?
Mita yang kemarin jalan sama Bapak.
Dia itu adik sepupunya Bobby.
Dia mau pinjam uang sama Bapak.
Tapi Bapak nggak punya uang tunai.
Makanya Bapak ajak dia ke ATM.
Terserah ibu mau percaya atau enggak.
sekarang ini bapak capek
Mas, kok bisa masuk ke sini, Mas?
Pintunya nggak dikunci, ya aku langsung masuk dong, sayang. Hmm?
Mas, mulai sekarang Mas Bobi nggak bisa sembarang masuk ke sini lagi, Mas. Loh.
Memangnya kenapa?
Ya soalnya gini, Mas. Semalam Mas Amir nginep di sini.
Dan aku yakin setelah dia nginep di sini, dia bakalan sering ke sini lagi, Mas.
Aku nggak nyangka rencana kita bisa berjalan secepat ini.
Hebat kamu, Mona.
Aku yakin nggak sampai sebulan dia bakalan masuk perangkap aku.